Kerap menakut-nakuti warga dengan senjata tajam.
Tiga remaja di bawah umur anggota geng motor di Pelabuhan Banten.
Ditangkap petugas Reskrim Polsek Ciwandan, Kota Cilegon, Rabu dini hari.
Komplotan geng motor berhasil diringkus.
Usai polisi mendalami rekaman video ketika para bocah ini meneror pengendara motor.
Yang melintas di jalur Cilegon menuju Anyer.
Tiga anggota geng motor mengakui melakukan aksi konvoi sebagai ajang gagah-gagahan.
Polisi mengetahui identitas komplotan geng motor ini.
Setelah memeriksa plat nomor kendaraan dari rekaman video konvoi yang viral di media sosial.
Dikhawatirkan jika ini tidak kami ambil langkah atau tidak kami tindak lanjuti.
Akan menjadi tawuran antar remaja yang menyebabkan korban seperti di wilayah lain.
Harapannya tentu masyarakat jika melihat seperti ini segera dilaporkan.
dan mencari penyelesaian
Kepada orang tua yang memiliki anak remaja, mohon malam tidak diberikan izin untuk keluar malam.
Meski sudah menyita barang bukti satu buah celurit,
Tapi polisi masih belum menetapkan status tersangka.
Lantaran belum ditemukannya unsur pidana yang mengarah pada tindak kekerasan.
Adi Mazda, Cilegon, Banten.